Bukan ini nggak.
Tante jelasin.
Bagus percaya sama tante. Sama tante. Tante.
Apa kejadian.

gak mungkin wih
Semua nggak benar kan, Wi? Nggak mungkin tante yang buat aku.
Gak mungkin, Wi.

Salah ngomong. Saya salah ngomong. Mas, saya salah ngomong. Saya salah.
Saya melihat sendiri kalau ibu ini yang udah membuat anak ibu buta.
Mai, buruan dong. Kamu
Lama banget sih di kamar mandi. Bu,
Cepetan dong, orang ibu mau kamar mandi.
Juga ah.
Lama banget sih ngobrol deh. Sini dulu, lihat.
Ya Allah. Bagus ya, Bu ya.
Kamar mandinya bagus banget.
Ya Allah, pantesan kamu tuh lama.
Iya dong, Ibu kan lihat-lihat, Bu.
Bu pegang tuh batunya.
Dingin banget ya, Bu ya?
Ini mah bisa tidur di sini.
Bagus tuh, Bu.
Gedean kamar mandi ini sama rumah kita ya.
Udah.
Udah sana, sana, sana, ibu mau pipis.
Mau nikmatin juga ya, Bu.
Bukan, ini nggak benar.
Tante jelasin.
Saya cepetan, cepetan.
Seperti apa kejadiannya, Tante? Seperti apa kejadiannya?
Indi, Indi jangan.
Gak usah kasar sama Mama.
Kamu kan bisa bicara baik-baik.
Kalau Mama punya anak.
Matanya dibutain sama orang lain.
Aku.

Ranti nggak mungkin melakukan perbuatan itu, Indi.
Apa maksud Dewi ngomong seperti itu? Apa?
Kamu sengaja ya? Kamu sengaja mau bikin keluarga kita berantakan?

Maksud seperti itu.
Kalau nggak ada maksud seperti itu, ada maksud apa?
Indi, nggak boleh ada nyakitin Dewi.
Jangan sakitin dia.
Udah.
Udah cukup, aku bilang cukup!
Tolong Tante jelasin, semua itu nggak benar kan?
Tante kan selama ini sayang sama aku.
Gak mungkin kan Tante buat aku buta.
Memang itu buktinya.
Semua yang terlontar dari mulut perempuan ini adalah benar.
Bapak bisa bicara baik-baik.
Sekarang kamu jawab yang jujur sama aku.
Kamu nuduh Mama yang butain Satria.
Kamu dendam sama Mama.
Ya Allah, Andre, sama sekali enggak.
Terus apa, Wi?
Kalau nggak ada yang mau bicara.
Kalau nggak ada yang mau ngomong.
Aku yang akan paksa dia untuk mengaku.
Dia yang membutakan anakku.
Ini jangan. Ini jangan.
Aku tidak akan lepasin sampai dia mengaku.
Mama jujur dong, Ma.
Kalau emang bukan mama yang lakuinnya.
Tapi kalau emang mama yang lakuinnya,
Mama bicara secara baik-baik, Mbak.
Ini semua orang nunggu, Ma.
Nunggu jawaban Mama.
Biar gak ada salah paham lagi, Tante.
Kalau Tante bukannya buat aku buta.
Bicara, Tanti, biar semua tidak kacau.

ma bencana ma

Suara orang ribut.
Ayo jawab. Ayo jawab. Jangan bikin semua.
Iya bener. Tanti, ayo jawab. Enggak benar.
Itu semuanya nggak benar.
Ibu, kamu mau bilang apa?
Kamu mau bilang itu nggak sengaja, begitu?
Semuanya nggak pernah.
Pak Jimmy, kenapa dia bisa ada di sana?
Gawat, kalau begini bisa-bisa Pak Jimmy tahu kalau aku bohong.
Dan dia bisa jadi tahu kalau sebenarnya anaknya dia itu Teh Dewi.
Ibu Tanti, kalau ibu nggak jawab berarti ibu secara nggak langsung nuduh Dewi bohong.
Ibu mau bilang Dewi fitnah ibu?
Dewi, kamu mau coba-coba cari masalah dalam keluarga saya?
Nekat berbohong dan memfitnah Tanti. Begitu ya?
Awas ya kalau kamu berani macam-macam.
Nek, Nek, Dewi nggak mungkin bohong, Nek.
Aku tahu Dewi orangnya seperti apa. Aku percaya sama dia.
Jadi kamu percaya sama dia?
Kamu percaya kalau tante kamu yang membuat kamu buta?
Kenapa enggak, Ma?
Kenapa Mama begitu yakin kalau Tanti nggak mungkin berbuat itu?
Tanti bisa berbuat nekat. Kalau dia mau harta Mama.
Tanti nggak mungkin melakukan itu, Ma.
Tante Tanti kan sayang sama aku.
Tante Tanti nggak mungkin tega mencelakakan aku dan membuat mata aku buta, Ma.
Bener kan? Tante sayang sama aku kan?
Jadi mana yang benar?
Kalau dua-duanya salah, siapa yang bohong?
Dewi, kamu sekarang jawab yang jujur.
Aku percaya sama kamu, Wi.
Kamu orang yang baik. Dan aku lebih mengenal kamu daripada orang lain di sini.
Tapi aku nggak nyangka kenapa kamu malah nuduh mama seperti itu. Hah?
Tolong, Tanti, tolong selesaikan semuanya.
Jangan tambah-tambahin lagi dosa kamu, Tanti.
Kamu tega Dewi yang nggak bersalah dituduh berbohong dan memfitnah kamu.
Satria itu udah buta bertahun-tahun, Tanti.
Sampai kapan kamu mau sembunyikan ini?
Sampai kapan, Tanti?
Kamu jadi pengecut?
Atau mau jadi orang yang tidak bertanggung jawab?
Melemparkan tanggung jawab kamu pada orang lain.
Kamu mau terus-terusan bikin orang menderita?
Udah cukup, Tanti, cukup.
Andre, dengar ya.
Kamu jangan sekali-kali kasih proyek sama Satria.
Ingat itu, ini demi perusahaan. Ingat ya.
Saya udah nggak kuat lagi, nggak kuat lagi, nggak kuat.
nggak kuat lagi cukup

Tante.
Udah bikin.
Maafin Tante.
Tante. Tanti.
Apa maksud kamu?
Apa maksud kamu mengatakan bahwa kamu yang membuat Satria buta?
Pasti gara-gara laki-laki ini ya?
Dia mengancam kamu apa?
Pak, maksud Bapak ini apa?
Mau memeras keluarga kami.
Menghancurkan keluarga kami.
Ibu, nggak ada untungnya saya memeras keluarga Ibu.
Apalagi menghancurkan keluarga ibu.
Tanya Tanti, tanya dia sebenarnya apa kejadiannya.
Kalian cuma mau bilang kenyataan yang selama ini disembunyikan.